Sebuah kapal yang ditumpangi 174 warga Rohingya.
Mendarat di pantai Laut Ujong Pie, Desa Laweng, Kecamatan Muara Tiga, Pidie Aceh.
Pada Senin sore 26 Desember 2020.
Kapal ini mendarat sekitar pukul 17.30 waktu Indonesia Barat.
Warga setempat yang penasaran beramai-ramai mencoba membantu menurunkan penumpang.
Yang ternyata berisi warga Rohingya.
Setelah mendarat, para pengungsi beristirahat di pantai.
Diberikan makanan dan minuman oleh warga.
Lalu dibawa ke Menasah, Kompleks SMP Mutiara 3.
Setelah mendapat persetujuan camat setempat.
Di lokasi ini warga membuatkan dapur umum.
Membuka sumbangan logistik dan pakaian layak dari berbagai kalangan.
Kami dari Badan PBB UNHCR kita menyampaikan terima kasih.
Dan apresiasi setinggi-tingginya kepada masyarakat.
Pidie dan juga pemerintah Pidie yang memberikan pertolongan tanggap darurat yang luar biasa.
Dan per hari ini kita bisa lihat masyarakat berdatangan terus.
Ikut memberikan bantuan termasuk makanan dan juga pakaian dan lain-lain sebagainya.
Termasuk juga dapur umum, kita menerima banyak bantuan dari masyarakat lokal.
Untuk para pengungsi Rohingya.
Penampungan ini sifatnya sementara. Ini tanggal 3 sudah ditempati.
Ini kan sekolah.
Jadi sebelum murid masuk mereka harus sudah bergeser.
Penampungan yang berikutnya ini sedang kita carikan.
Beberapa tempat, beberapa titik kita siapkan.
Sebelumnya pada Minggu pagi sebuah kapal lainnya berisi pengungsi Rohingya.
Terdampar di Krueng Raya, Aceh Besar.
Dengan muatan 57 etnis Rohingya laki-laki.
Pengungsi Rohingya didata oleh pihak imigrasi.
Dan kini telah tinggal di penampungan.
Tim International Organization for Migration sudah berada di lokasi.
Menindaklanjuti keberadaan etnis Rohingya ini.
Kepada CNN Indonesia, salah satu pengungsi mengaku berangkat dari Bangladesh.
Pada 28 November 2020.
Mereka terkatung-katung di lautan dan terdampar di perairan Aceh Besar.
Sudah 4 hari sudah jalan.
Itu engine loso, machine loso.
Tapi lau-lau macam ini.
Kadang saya sendiri pilih semua orang, bawa barang sikit.
Satu hari satu kali masak. Makan sikit-sikit lah.
Suku Rohingya lari dari negaranya di Myanmar.
Mereka ditampung di kamp pengungsian di Bangladesh.
Namun mereka tak bisa bekerja dan tidak mendapat pendidikan di kamp tersebut.
Hingga mereka mencari jalan keluar dengan melarikan diri hingga terdampar di Aceh.
Ismail M. Adam dan Reza Munawar.